Adapun larangan mudik akan berlaku dimulai pada 6 hingga 17 Mei 2022.
Karena kalau kita ngomongin sampah laut kan sumbernya dari darat kan.
Nah, buat para anak kos tetap semangat menuju kemenangan ya. Laurencia.
Terutama harganya lebih murah kalau beli banyak kan.